Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengklaim angka pasien sembuh akibat virus corona di Jawa Timur memiliki angka tertinggi di antara wilayah lain di Indonesia.
Hal ini disebabkan semakin terpadunya koordinasi antara kepala daerah dan gugus tugas Jawa Timur untuk memutus rantai penyebaran COVID-19.
Pernyataan yang disampaikan Gubernur Jawa Timur tersebut sejalan dengan pernyataan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang menyatakan Surabaya saat ini telah menjadi zona hijau corona.
Meski tidak secara eksplisit menyebut tentang zona hijau, Khofifah mengamini bahwa angka pasien sembuh akibat virus corona di Jawa Timur merupakan angka tertinggi di Indonesia.
Selama 25 hari terakhir, tingkat kesembuhan COVID-19 di Jawa Timur terus meningkat. Pemerintah Provinsi Jawa Timur bersama dengan seluruh pemerintah daerah fokus untuk menurunkan angka konfirmasi COVID-19.
Kita sudah bisa membangun sinergitas yang luar biasa antara tenaga kesehatan.
Rumah sakit, relawan, pemerintah kabupaten kota, Pemprov, seluruh gugus tugas melakukan sinergitas yang luar biasa.
Sudah hampir 68% yang sembuh dan kita akan terus berusaha menurunkan angka yang terkonfirmasi positif dan menurunkan angka kematian.
Jadi yang sudah sembuh di Jawa Timur ini jauh melampaui dari prosentase secara nasional.
Dan secara kuantitatif kita selama 25 hari ini, 25 hari berturut-turut 20 kali Jawa Timur angka kesembuhan tertinggi.